Apa kabar nih Mas jelang pemilu?
Saya dengar nih kalau kita back forward ke belakang gitu ya, reverse ke belakang.
Ada teman teman Anda yang juga pakai lambang dan juga baju yang sama seperti Anda.
Pak Humphrey Jemat dan kawan-kawan.
Deklarasi mendukung Prabowo tuh. Seberapa mengganggu tuh Mas Romi?
Dia nggak mengganggu ya, dia kan dagang ya.
Dia akan dagang saja. Bahkan ada seorang kawan saya yang mantan eselon 1 di Bappenas sudah ditelepon.
Mau nggak jadi menteri?
Menterinya Prabowo nanti kalau menang begitu.
Dia sebenarnya cuma dagang saja.
Tetapi kita sudah menyampaikan laporan kepada polisi.
Untuk tuduhan pemalsuan, tuduhan penyerobotan nama, juga jabatan.
Serta penggunaan alamat kantor yang tidak sesuai dengan undang-undang.
Dia juga melanggar undang-undang merek.
Karena merek P3 hanya diberikan kepada kepengurusan yang sah.
Karenanya kita sudah bersiap-siap berhadapan dengan Humphrey.
Dan dalam waktu dekat itu akan bergulir.
Dan sama sekali nggak mengganggu soliditas.
Itu justru membangun soliditas karena mereka tahu siapa P3 yang sah.
Ini kan salah satu strategi yang diiakan oleh pendukung-pendukung paslon 02.
Dengan salah satu caranya mengacak-acak partai yang ada di sini gitu.
Jadi dia melihat mana yang ada pintunya.
Kebetulan P3 masih ada pintu dan ada orang.
Yang apa namanya kehilangan akal sehat.
Terus menerus mengklaim diri sebagai ketua umum P3 dengan tidak masuk akal.
Ya bisa dikatakan ini orang-orang yang kurang kerjaan begitu ya.
Yang mungkin argonya sedang mati begitu.
Nah, ditangkap ini, kemudian digunakan.
Beberapa waktu yang lalu, Mas Romi, menarik sekali.
Dari survei Indikator dikatakan ada split ticket voters.
Gimana antara keputusan DPP dengan akar rumput pemilihnya.
Biasnya, distorsinya adalah P3.
Saya bacakan Mas ya surveinya.
Angka bulan Desember.
Itu angka Januari. Oke.
Ini angka survei 16 Desember.
Apakah ini bisa diartikan gini, Mas Romi?
Bahwa keputusan Anda pendukung Jokowi tidak sesuai dengan suara.
Keputusan kita ternyata diaminkan akar rumput setelah diberikan penjelasan. P3, akar rumput.
Jadi ini angka sebenarnya terlambat dipublikasikan.
Tapi itu kan pilihan dari indikator politik ya.
Artinya ijtihad politik kita memang membutuhkan waktu.
Dan perlu diingat, Budi, bahwa di awal keputusan kita bergabung dengan pemerintahan ini,
Itu sebenarnya sudah on progress.
Jadi tidak ada kaitannya dengan konvers Humphrey Jemat dan kawan-kawan.
Dengan angka yang agak mengagetkan saya melihatnya, Mas Romi.
Kalau dia bisa datangin 100 orang saja.
Untuk acara yang dia gelar atas nama partai.
Dan bukan orang bayaran, sudah hebat.
Oke, terima kasih Mas Romi atas perbincangannya. Kita lihat.
p tiga dan tkn jokowi maruf bisa mungkin melewati gelar ini
Jokowi Maruf bisa.
Mungkin melewati gelombang-gelombang politik yang tidak berat.
Tidak sulit, tidak mudah.
Tidak ringan dalam beberapa waktu terakhir.
Terima kasih Mas Romi atas perbincangannya.
Demikian wawancara saya dengan Ketua Umum P3.
Dan juga Dewan Penasehat TKN Jokowi Maruf Amin Romahur Muzi.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.